Berkumpul bersama keluarga saat libur tiba, ini jadi satu kegiatan yang ditunggu-tunggu dan juga menyenangkan.
Namun sayangnya, momen spesial ini kerap kali tertunda karena berbagai alasan.
Salah satunya adalah soal budget.
Nah, saya ingin informasikan kepada Anda satu alternatif tempat untuk berlibur bersama keluarga yang bukan cuma menyenangkan,
Kemudian fasilitasnya juga lengkap dan yang pasti murah meriah.
Bagi warga Jakarta, menghabiskan libur bersama keluarga tak perlu jauh dan mahal.
Ruang Publik Terpadu Ramah Anak atau RPTRA yang beberapa tahun ini tersebar di setiap kelurahan di ibu kota bisa jadi pilihannya.
Meskipun namanya ramah anak, tapi fasilitasnya tidak hanya diperuntukkan bagi anak anak.
Namun sebagian juga dilengkapi fasilitas untuk orang dewasa seperti peralatan kebugaran.
Salah satunya adalah RPTRA Bineka di Kecamatan Pesanggerahan, Kota Jakarta Selatan ini.
Ya, karena hari Minggu emang waktunya saya libur kerja dan di sini juga kan tempatnya deket, gratis, enak banyak tempat permainannya gitu.
Rimbunnya pepohonan dan fasilitas yang masih terjaga dengan baik membuat taman ini menjadi favorit warga sekitar, khususnya saat akhir pekan.
Di wilayah timur Jakarta, Anda bisa mengunjungi RPTRA Cililitan di bilangan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Taman seluas 3.800 meter persegi ini juga jadi tempat favorit warga saat akhir pekan.
Pertama yang murah, yang nggak bayar.
Yang kedua, dekat rumah.
Karena kan rumah saya kan lumayan dekat ya dari sini.
Jadi nggak begitu jauh, repot kalau bawa bayi.
Namun disayangkan, banyak fasilitas mainan anak-anak di RPTRA Cililitan ini yang rusak karena kerap digunakan oleh orang dewasa.
Di RPTRA ini, beragam aktivitas bisa dilakukan bersama keluarga.
Selain sebagai sarana olahraga, bermain dan belajar, kegiatan seperti pengajian dan kegiatan warga lain bisa dilakukan di tempat ini.
Maka penting rasanya untuk bersama-sama kita menjaga fasilitas di RPTRA ini agar tetap bisa dimanfaatkan semua warga.
Ya, selain tersedia tempat bermain untuk anak-anak dan juga tempat belajar, tersedia juga fasilitas olahraga yang baru saja saya gunakan ini.
Nah, bagi Anda yang belum punya rencana untuk menghabiskan akhir pekan Anda bersama dengan keluarga, RPTRA ini bisa menjadi pilihan.
Rizky Harisnanda, Ilham Aji, CNN Indonesia, Jakarta.